Mengurusnya dia lagi. Sudah, bawa pulang, Min. Bawa, Min. Bocah kowe. Enggak, Pak. Bikin malu.
Keluarga. Maafkan putri saya, Mbah. Enggak apa-apa, enggak apa-apa. Balik! Balik! Ini fitnah. Pasti difitnah dari Mbah Swikromo.
Saya harus menolongnya. Hujan sekali.
Saya mau buat perhitungan sama kalian.
Tolong lepaskan Marni.
Perhitungan macam apa yang kau inginkan?
Perhitungan macam ini.
Berikanlah hidayah kepada warga kampung ini.
Ilhamkan keimanan ke dalam hati mereka.
Dan terangi mereka dengan cahaya tauhidmu.
Supaya mereka bisa mengerti.
Mana jalan yang benar.
Dan mana jalan yang salah. Subhanallah. Loh.
Ke mana Tukijo kok?
Sekarang ini belum juga nyampe.
Padahal dia sudah janji.
Mau bersihin puing-puing ini.
Sekaligus membangun masjid ini secepatnya.
Sudah tenang, Wadi.
Saya akan terus melawan bila perlu saya kehilangan nyawa saya.
Nyawamu tidak berharga di sini.
Lebih baik kamu pergi dari sini.
Sebelum aku berbuat kejam.
Kamu tidak berhak untuk mengambil dia.
Dia sekarang milikku.
Nyali kamu terlalu besar, anak muda.
Kamu tidak akan mendapatkan Marni dari sini.
Mau kita apakan dia, Mbah?
Aku tidak punya waktu untuk berbuat apa-apa.
Dia hanya mengotori tanganku saja.
Kamu arak dia keliling kampung.
Katakan kepada warga.
Dia sudah memperkosa Mano.
Allah, Engkaulah yang Maha Memberi pertolongan.
Tolonglah hambamu ini yang lemah dan teraniaya ini ya Allah.
Lindungilah Marni dari kebejatan Mbah Suikomo.
Dan bersihkan namaku dari fitnah yang keji.
Tasik.
Bah.
Apa yang terjadi dengan putri saya, Mbah?
Aku sudah tidak memerlukannya lagi.
Bawa dia pulang.
Anakmu ini sudah dinodai oleh Tukijo.
Tidak mungkin melakukan ini.
Pasti difitnah dari Mbah Swikromo.
Marni, apa yang sudah kamu lakukan?
Apa yang sudah Tukijo lakukan padamu, Mardi?
Kang Tukijo nggak berbuat salah.
Kamu pintar sekali, Marni.
Kamu memutarbalikkan fakta.
Kamu itu mau percaya atau tidak.
Yang jelas aku ini punya saksi.
Saat aku itu sedang lengah.
Nah, Tukijo datang.
Lalu menodai anakku.
Dan Tukijo itu tertangkap oleh anak buah.
Yang berhasil meringkus Tukijo.
Jadi, kamu sudah ternoda, Marni.
Joe sudah menuduh.
Tapi dia nggak berbuat salah, Bu.
Ini fitnah, Bu.
Tukijo nggak bersalah, Bu. Percaya sama aku, Bu.
Aku anakmu, Bu. Oh.
Wong namanya saja kekasihmu kok.
Pasti kamu membela dia mati-matian.
Toh? Terserah kamu, Min.
Kamu mau percaya atau tidak?
Pokoknya aku sudah tidak mau mengurusnya dia lagi.
Sudah, bawa pulang, Min.
Kowe. Enggak, Pak. Bikin malu keluarga. Maafkan putri saya, Mbah. Enggak apa-apa, enggak apa-apa. Kami, Mbak. Balik! Balik! Apa? Pak, ini fitnah. Pasti difitnah dari Mbah Swikromo.
Saya harus menolongnya. Bejat sekali ya murid besar itu. Tapi rasanya sulit.
Dipercaya, jangan-jangan Basukromo sendiri yang memperkosa.
Nggak mungkin Mbak sopir mau memperkosa.
Kalau dia mau, dia bisa membuat si
Marni menurut Pak
Cara memperkosa toh?
Jadi kamu percaya?
Tidak sejahat itu kalau tidak dirayu.
Marni. Pasti karena digoda terus-menerus.
Sampai akhirnya Kang Tukijo seperti itu.
Halah, dasar si Marni itu perempuan.
Penggoda. Iya benar, si Marni itu memang.
Perempuan penggoda. Rasakan kau, Marni. Aku
Tahu, Kang Tukijo tidak mungkin melakukan.
Pemerkosaan. Pasti Mbah Soekromo yang
Sudah melakukannya. Tapi dengan begitu,
Aku puas. Kang Tukijo tidak akan mau.
Menerima perempuan ternoda sepertimu.
Perbuatan terkutuk memperkosa Marni. Benar, Pak. Dia telah
Memperkosa si Marni. Bohong, Pak. Saya tidak pernah.
Terkutuk itu, Pak. Saya saksinya. Dan bukan hanya saya.
Masih banyak orang lagi yang menyaksikan.
Benar, Pak Kadus. Kami yang menyaksikannya.
Sendiri. Karena itulah kami meringkus.

Kita harus mengusutnya dengan benar. Kita harus mendengarkan semua pihak.
Tukijo, apa benar kamu sudah melakukan pemerkosaan?
Saya tidak pernah melakukannya, Pak. Justru Mbah Saikromo, Pak, yang mau memperkosa Marni.
Mencegahnya, Pak. Tidak ada bukti yang bisa membuktikan ucapanmu, Tukijo.
Pak Kadus, tunggu apa lagi? Adili dia, usir laki-laki dari kampung kita.
Kalau Tukijo bersalah, biar saya yang menghukumnya. Sampai dia terbukti bersalah. Saudara-saudara, dua
Saya akan menyelidiki kasus ini.
Kalau terbukti bersalah, saya menghukum dia.
Orang yang memfitnah ibu.